Aku takut kayak dulu lagi, Bu.
Dulu kita susah.
Loli juga meninggal.
Ibu mau buat kita susah.
Ini semua gara-gara ibu.
Kalau kayak gitu lagi.
Bentar ya, dikit lagi mau jadi.
Nah, udah jadi.
Nah, sekarang kamu makan.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Mau kamu ada urusan keluarga kek?
Harusnya tuh kamu datang sesuai kesepakatan kita dong.
Mama marah-marah sama siapa ya?
Sedih sekali sama kamu.
Sayang, kenapa kamu diem aja, nak?
Ibu kangen banget sama kamu.
Kamu harus ngelupain mereka semua.
Dan gak boleh kembali lagi sama mereka.
Agus dan Ibu.
Banyak hitam-hitamnya.
Lupa masukin ke hati, Mas.

Nak.
Ibu kangen sama kamu, Nak.
Nanti habis kamu makan yang ini.
Kalau aku ikut ibu,
Berarti selamanya aku gak akan ketemu sama Mama Ranti lagi.
Aku udah lama nyari ibu.
Sekarang ibu ada di depan mata aku.
Poppy ini ibu, Nak. Aku mau ikut mama.
Nara.
Maafin ibu.
Ninggalin.
Ibu udah selalu cari kamu.
Ke mana-mana.
sekan mencuci resan
Ibu udah bikin ini meninggal.
Meninggal dan Loli meninggal.
Sekarang bagus.
Dan rumah kita.
Kebakaran, Ibu.
Lala kenapa?
Aku capek tinggal di jalanan kayak kalian.
Poppy, Poppy dengerin ibu, nak. Ibu nggak
Akan menelantarkan kalian.

Bahagia.
Kamu masih inget kan sama janji kamu?
Kalau kamu mau ikut sama ibu kamu, kamu nggak bisa tinggal lagi di sini.
Kamu harus pilih salah satu.
Mbak Ranti, terima kasih banyak ya Mbak sudah merawat Poppy dengan baik.
Alhamdulillah, Poppy berada di tangan orang yang baik, Mbak.
Tapi saya percaya, Mbak, bagaimanapun juga anak kandung pasti mencari ibunya.
Bagaimanapun juga ibu adalah tempat yang paling nyaman, Mbak.
Kita akan selalu bersama-sama.
Ingat janji kita, Poppy.
Tapi ibu gak akan ninggalin kamu lagi, sayang. Ibu janji.
Nanti kita tinggal di mana, Bu?
Emangnya ibu punya rumah di Jakarta?
Kalau ikut Mama Ranti, aku bisa beli boneka, bisa makan es krim.
Dan dapat kamar yang dingin pakai AC.

Gus, Ibu bisa kasih aku kayak gitu. Poppy.
Anak ibu, dengerin ibu, nak.
Ibu memang tidak bisa memberikan kamu kemewahan.
Tapi ibu janji ibu akan berkorban apa pun juga.
Buat kamu, buat Kak Sally, buat Bagus, nak.
Asalkan kita sama-sama, Nak.
Kamu bahagia, nak. Aku takut kayak dulu lagi, Bu.
Dulu kita susah.
Loli juga meninggal.
Dan sekarang ibu mau buat kita susah.
Ini semua gara-gara ibu.
Poppy takut kalau kayak gitu lagi.